Selamat pagi. Wah, sudah jam-jamnya sarapan nih.
Apa menu sarapan Anda?
Kalau saya kali ini mau pesen bubur ayam.
Tahu nggak sih bahwa ada plus, minus, dan pola konsumsi bubur ayam yang baik?
Nah, sebelum kita cari tahu, saya mau pesen dulu ya.
Udah lapar nih.
Yuhu, siapa yang nggak tahu bubur ayam?
Makanan andalan di pagi hari yang dilengkapi ayam suwir, kacang, bawang goreng, dan kerupuk.
Ditambah sate jeroan, memang nikmat ya disantap selagi hangat sebelum beraktivitas.
Dengan santapan yang murah dan mudah dicerna tersebut.
Jangan menyantapnya terlalu sering ya, karena hal itu dapat meningkatkan kadar gula darah.
Juga memicu kram otot dan sakit kepala akibat defisiensi zat gizi pada bubur ayam.
Dokter spesialis gizi dari Artemisia Women's and Children's Clinic menjelaskan,
Dalam satu mangkuk bubur tanpa taburan berlebih dan pelengkap sate,
Tidak terdapat kandungan serat.
Selain itu, dibandingkan dengan hidangan sarapan lain,
Bubur ayam relatif lebih rendah kalori, yakni sekitar 150 sampai 200 kalori.
Hal ini akan membuat Anda lebih cepat lapar dan cenderung lebih sering mengemil setelahnya.
Tadi bubur itu sudah diolah dan dengan cara masak yang lebih lama dibandingkan dengan nasi putih.
Nah, yang terjadi adalah struktur dari karbohidrat itu sudah terpecah.
Sehingga mudah diserap oleh tubuh.
Jadi dengan cepat akan meningkatkan gula.
Darah.
Bukan, tapi bukan semata-mata kadar gulanya yang tinggi, tapi kecepatannya menaikkan gula darah.
Pelengkapnya itu yang kita mainkan.
Contohnya, pelengkapnya mungkin bukan yang jeroan, tetapi telur puyuh misalnya, sate telur.
Atau mungkin bisa juga setelah makan bubur ditutup dengan pencuci mulut berupa buah-buahan, buah potong.
Jadi seratnya lebih lengkap juga.
Otomatis dengan adanya serat dari buah, indeks glikemik yang tadi tinggi pada bubur.
Agak sedikit bisa diturunkan. Gitu.
Dokter mengingatkan kita tidak boleh melewatkan sarapan.
Menu sarapan bisa divariasikan agar tubuh memiliki cadangan energi yang cukup untuk beraktivitas.
Bubur kacang hijau, roti gandum, dan bubur Manado yang lengkap dengan sayur mayur dan protein hewani bisa menjadi pilihan.
Inilah alasan mengapa ahli gizi menyarankan kita untuk mengonsumsi bubur Manado karena kaya akan serat dan juga vitaminnya.
Dalam satu mangkok yang saya konsumsi saja, ada minimal 3 macam sayuran.
Seperti kemangi, bayam, dan juga kangkung.
Wah, selain nikmat, juga sehat.
Orang dewasa normal tanpa penyakit penyerta membutuhkan 1.500 hingga 2.200 kalori.
Tergantung usia, ukuran badan, jenis kelamin, serta tingkat aktivitas.
Pastikan kebutuhan energi Anda tercukupi agar kesehatan terjaga dan Anda dapat beraktivitas secara optimal ya.
Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.